Justru aku ini cowok paling ngertiin.
Kamu di seluruh dunia, Tak. Aku lebih ngerti.
Kamu daripada orang tua kamu. Daripada pacar kamu tuh si Raka. Serius banget sih lo. Lucu. Sok tahu banget sih. Aku tahu kok kamu.
Aku pikir kamu akan selalu mendukung aku. Tapi sekarang.
Kenapa kamu malah mendukung Mama?
Mas Erwin jadi benci sama aku.
Aduh, aku mesti gimana?
Padahal dulu hubungan aku sama Mas Erwin itu baik sekali loh.
Ya. Ya.
Kok udah di sini?
Banget saat aku mau cerita sama kamu.
Mas Erwin itu udah tahu kalau misalkan.
Aku mau menikah sama Mas Erwin.
Mas Erwin tuh kecewa sekali sama aku, Sat.
Nggak memihak Mas Erwin.
Aku nggak tahu aku harus gimana.
Ya nggak segampang itulah saat aku udah janji sama nyonya.
Lagi pula aku juga nggak mau ngeliat Mas Erwin tuh sedih terus.
Ya hanya akulah yang bisa menghibur Mas.
Menghibur apa ya?
Menghibur apa coba sekarang?
Yang ada Mas Erwin marah sama lo kan?
Itu menghibur namanya, enggak kan?
Lo mesti batalin ini ayam.
Gak segampang itu.
Saya batalin ini.
Nggak bisa, kamu tuh nggak ngerti banget sih.
Pusing aku ngomong sama kamu percuma, tau nggak?
eh ayah ayah tunggu tunggu tunggu tunggu
Kebawa emosi gue tadi.
Aku tuh lagi nggak tahu aku harus gimana, Sat.
Aku butuh orang yang dengerin cerita aku, yang kasih aku nasihat.
Yang.
aku butuh orang yang dengerin cerita aku
yang kasih aku nasihat yang lebih baik
karena garis balik ke hotel
kayaknya relates kalau dia gini hoax
ga tau kali gitu
aku gak mau musuhan terus sama mas erwin
Aku nggak mau musuhan terus sama Mas Erwin. Aku tuh bingung loh saat aku harus gimana.
Kalau lo setuju buat nikah sama Mas Erwin.
Itu bukan cuma gara-gara lo mau bantuin Nyonya Elga.
Apaan ya?
Ngapain ya ini orang?
Aku berubah pikiran nih.
Aduh, aku lapar banget nih. Oh.
Mau makan di restoran seafood.
Aduh, udah deh gak usah kebanyakan pilihan.
Situ aja yuk.
Tuh, tuh, tuh.
Mas, ketopraknya dua ya.
Ya iyalah, orang aku.
Oh iya.
Ya jelas aku mau.
Pedas nggak, Mas?
Saya pedes, saya pedes.
Kenapa emangnya?
Kamu suka pedes?
Oh, suka banget.
Aku mah gak kuat makan pedes.
Kalau udah coba.
Pasti ntar doyan.
eh ini yang gak pedas
ini yang gak pedas
Ini yang nggak pedes.
Yang pedes ini?
Kamu doain makan pedes ya.
Aku sih nggak kuat deh.
kamu suka gak
Udah dibilangin pedes.
Ternyata pedes banget.
Cabai apaan ini?
Mas, satu lagi, Mas.
eh enggak enggak
Siapa mau makan?
Kata papa aku makan.
gak boleh dibuang pun
Jadi kamu harus habisin itu.
Pedes banget nih.
Ya gimana sih? Cowok gitu aja takut sama cabe.
Gak gentle banget sih.
Nah, ini pasti anaknya.
Ya udah aku makan nih ya.
Baru cabai 5.
Bagus deh kalau nggak kepedesan.
Berarti harus habis dong ya?
Ternyata kamu lebih doyan pedas daripada aku ya.
Biar tahu rasa nih orang.
Emangnya enak apa jalan sama Talita tunangannya Raka?
kayaknya aku mau belajar makan pedas nih
Wow.
Baik-baik aja kan? Nggak apa-apa.
Nih, ambil aja kembalinya.
Aduh, HP gue rusak nih.
Udahlah, kamu urusin aja sendiri ya.
Kok kamu gitu sih?
Serem banget orangnya.
Kamu pasti bisa deh.
Tunggu mobil ya.
Kok dia bisa tahu sih kalau gue lagi ngerjain dia?
Apa rusak? Nggak rusak aja.
Lo gak tau gue lagi pusing?
Lo gak tahu siapa gue?
Lo gak tau bokap gue siapa?
Bokap gue tuh preman nomor satu di Jakarta.
Lo masih mau minta ganti sama gue?
jangan jangan jangan jangan jangan jangan
Jangan, Pak. Jangan, Pak.
Ya, udah, Pak. Udah, Pak.
Emang gue takut sama orang kayak gitu.
Gitu aja ngambek.
Lagian jadi orang tuh cuek banget sih.
Gak sadar apa? Ini tuh ada cewek mau dihajar sama preman.
Kok malah diem sih?
Gak ada pedulinya sama sekali ya.
Bukan yang hajar tuh preman.
Ini malah duduk di mobil.
Cowok gak tau diri banget sih, pengecut.
Aku tuh bukannya nggak peduli sama kamu.
Justru aku ini cowok paling ngertiin kamu di seluruh dunia, Tak.
Aku lebih ngertiin kamu daripada orang tua kamu.
Daripada pacar kamu tuh si Raka.
Serius banget sih lo.
Sok tahu banget sih.
Aku tahu kok kamu lagi mikir.
Lain di mulut, lain di hati.
Apaan sih maksudnya?
Lah, nggak apa-apa.
Yang penting dalam hati kita sama-sama tahu siapa yang bohong.
Aku jadi bingung.
Kok dia bisa tahu ya isi hati aku?
Sampai bikin aku jadi nggak bisa berkutik gitu sekarang.
Raka aja nggak?
Gak kayak gini banget kok.
Udah, udah, udah.
Talita nggak boleh banding-bandingin orang ya.
Apalagi sebentar lagi kamu udah mau nikah sama Raka.
Mau mampir lagi apa langsung ke rumah?
I punya anak perempuan mana? Talita.
Ini Nontalita sepertinya belum pulang, Nyonya.
Waduh, I lupa.
Dia calon menantu ayah.
Nggak boleh merah-merah.
Lagi cari anak I.
Bisakah you tolongin I and cariin dia?
Tadi I salah ngomong.
Saya nggak tahu harus cari ke mana.
Ini juga I minta tolong sama you.
I minta tolong kalau you bisa berhasil menemukan dia, I
Akan senang, gembira, happy sekali.
Iya, nggak tahu cari di mana.
Juga kalau tahu I nggak minta sama you.
You lucu you.
You tolong cariin ke pelosok dunia.
Mana pun tolong cariin anak perempuan I.
Oh, tahan diri.
Oh, ayo makan juga nih pembantu lama-lama.
No. Nyonya itu lucu sekali sih.
Belum pernah aku lihat nyonya seperti
Talita di rumah nggak?
Aku juga disuruh sama Nyonya cari Nontalita kok.
Yaudah kalau gitu kita bareng yuk.
Iya, tapi kamu coba telepon Nontalita dulu.
Tadi aku udah telepon.
Mailbox mulu. Coba sekali.

coba sekali lagi
Loh, itu Nontalita.
Lagi ngapain? Saya.
Gue gak apa-apain cewek lo.
Tadi gue nggak sengaja liat Talita nggak ada yang jemput.
Ya, jadi gue anterin pulang.
Gak salah kan?
kakak udah dong

harus yang ringan
harus itu dateng pepihang aja zeggenze